We also issue the halal certificate to KFC.
Prabu Kertawijaya Majapahit atau Prabu Brawijaya I pada tahun 1447 hingga 1400.
Kemudian yang juga selama ini menyeruak ke tengah masyarakat adalah fenomena membagi-bagikan komisaris BUMN kepada para pendukung politik Pak Jokowi.